Selamat sore, bagaimana perkembangan terkait persiapan Nyepi di Bali?
Karena kabarnya ATM dan internet ini akan dimatikan 24 jam saat Nyepi.
Ya, Frida, sejauh ini memang untuk warga Bali, terutama umat Hindu,
Memang sudah terbiasa dengan pola baik pengamanan maupun apa pun kebijakan dari pemerintah.
Baik swasta yang ada di Bali, baik perbankan maupun pelayanan umum.
Sudah terbiasa dengan ditutupnya pelayanan mereka ketika masuki puncak Hari Raya Nyepi.
Yang jelas tadi dari pantauan saya di beberapa tempat, misalnya di Denpasar dan juga di Kabupaten Badung ini.
Mereka sudah mengantisipasi, misalnya mereka berbelanja lebih sedikit dibandingkan hari-hari sebelumnya.
Ketika mereka akan menghadapi prosesi Nyepi pada besok hari.
Dan kemudian juga untuk transaksi, Frida, memang beberapa bank akan melakukan penonaktifan ATM mereka.
Dan ini setiap bank memang memiliki jam penonaktifan yang berbeda.
Namun ada beberapa bank yang memang mengaktifkan ATM-nya meskipun di hari Nyepi.
Memang untuk mengantisipasi kalau kemudian ada kondisi.
Darurat. Ada beberapa titik, kalau tidak saya sebut ada 5 sampai 6 titik di mana ATM masih bisa berfungsi.
Itu pun dengan sangat terbatas dan tentu saja mereka menyasar bukan warga umat Hindu Bali.
Yang memang berkonsentrasi untuk merayakan catur brata penyepian.
Sehingga ATM ATM yang masih aktif ini dimanfaatkan oleh para wisatawan atau siapa pun warga non umat Hindu.
Yang memang sangat membutuhkan sekali dana sehingga beberapa ATM memang masih diaktifkan. Namun
Secara keseluruhan hampir semua ATM, layanan perbankan dan pelayanan pemerintah.
Ditutup untuk sementara sampai batas waktu atau 24 jam setelah prosesi Nyepi bisa dibuka kembali setelahnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.